Meski menjadi satu-satunya provinsi yang berstatus PPKM level 4,
Tak ada satupun objek wisata di DIY yang ditutup.
Sesuai instruksi gubernur, objek wisata mengalami pembatasan kapasitas jumlah pengunjung menjadi lebih kecil.
Hal yang sama juga berlaku untuk kegiatan seni budaya, olahraga, dan sosial kemasyarakatan.
Secara teknis, Pemda DIY juga menyatakan sudah tidak mungkin melakukan penyekatan di perbatasan.
Apalagi swab antigen dan PCR sudah tidak menjadi syarat bagi pelaku perjalanan dalam negeri untuk semua moda transportasi.
DIY baru pertama kali berada pada PPKM level
Nanti dicek aja, aku hafal level 4, karena ini pengalaman baru bagi saya.